Sakit banget liatnya.
Ini kau ngapain pada masih di sini?
Udah gak ada yang perlu diobrolin lagi, mending kalian pergi deh.
Takut kan lo? Ember. Ya ember, kasihan gue berani. Masuk Ani. Masuk. Makin hari, Rara ngerasa makin jauh dari Opa Davin. Opa Davin.
Jauh banget di hati. Pak Togar, sisa satu, Pak. Hah? Ayo Pak, naik Pak, sisa satu. Ayo dong Pak. Tenang, tenang dulu, tenang. Tenang. Kalianlah yang muda-muda. Saya terus terang.
Sudah pengalaman. Oh, takut maksudnya, Pak. Pak Togar takut. Bapak Bapak takut. takut. Pak Togar takut. Pak Togar takut. Ya udah, biar Bapak gitu. Bapak keren. Besok aja besok. Sekarang.
kok jadi dia pulang sih
Datang sini? Pak Jaya, saya ini ingin memastikan.

Berlaga belain beta ya. Beta itu mengalami banyak hal-hal yang memalukan itu.
Saran juga toh. Eh, gue kan cuma usaha bantuin lo. Berhasil atau enggaknya,
Davin makin nempel aja sama Tasya.
Hati Rara sakit banget liatnya.
Ini kau ngapain pada masih di sini?
Udah gak ada yang perlu diobrolin lagi, mending kalian pergi deh.
Yo, nanti tambah basah lagi di sini.
Tadang kali ya, tadang.
Gue udah malu banget sih.
Oh, jadi dia pulang tuh.